Hai guys, ini banyak logo G20 ada di mana-mana loh.
Ada di perkantoran, halte, dan beberapa tempat umum lainnya.
Hayo, kamu tahu gak sih apa itu G20?
Jadi G20 yang saya tahu itu kayak memajukan ekonomi dunia gitu.
Yang diketuai oleh Pak Jokowi.
Kurang tahu ya.
Kumpulan negara-negara itu kan ya, termasuk Indonesia juga termasuk kan.
Yang buat ngebahas keuangan.
Ya pokoknya keuangan, aku cuma taunya itu aja sih, Mas.
G20 adalah forum kerjasama 19 negara bersama Uni Eropa.
Yang memiliki pendapatan dari menengah hingga tinggi.
Indonesia, negara berkembang pertama yang dipercaya sebagai presidensi.
Artinya, Indonesia memimpin negara-negara bergengsi dalam pembahasan setiap isu.
Wah, keren ya!
Ini dia negara-negara anggota G20.
Faktanya, negara anggota G20 mewakili 2/3 penduduk di dunia loh.
Indonesia masuk G20 karena jumlah penduduknya keempat terbesar di dunia.
So pasti potensi ekonominya juga terbesar se-Asia Tenggara.
PDB Indonesia tahun 2020 tercatat sebesar 1 triliun dolar Amerika.
Setara dengan 3 kali PDB Singapura dan Malaysia.
Nah, sejak 1 Desember 2021, Indonesia menjadi presidensi G20.
Rangkaian kegiatan digelar di 19 kota dengan acara puncak berada di Pulau Bali akhir tahun ini.
Arsitektur kesehatan global, transisi energi berkelanjutan,
Dan transformasi digital ekonomi menjadi tiga isu utama di acara G20 kali ini.
Ini dia manfaat Indonesia menjadi presidensi G20.
Meningkatkan konsumsi domestik, menarik minat investor dunia berinvestasi di Indonesia.
Membuka 700.000 lapangan kerja baru.
Dan mendatangkan 1,8 hingga 3,6 juta wisatawan asing.